BNI Sirkuit Nasional 2023 merupakan salah satu ajang pencarian bibit muda pebulu tangkis nasional.
Untuk mengetahui jalannya seri ketiga yang berlangsung di Purwokerto, Jawa Tengah,
Kita langsung bergabung dengan produser lapangan CNN Indonesia, Noval Zakwan.
Ya, Noval, silahkan dengan laporan Anda.
Oke, terima kasih, Eva.
Dan memang saat ini saya sudah berada di Gor Satria Purwokerto.
Di mana BNI Sirkuit Nasional sudah bergulir di seri ketiga sebelumnya dilakukan atau dilaksanakan di Kota Batam.
Dan hari ini BNI Sirkuit Nasional A dilaksanakan di Purwokerto, yaitu seri ketiga.
Dan pada hari ini pagi tadi sudah
Dipertandingkan babak delapan besar.
Dan sore hari ini mulai dari siang tadi jam 2 sampai sore hari ini.
Sedang berlangsung pertandingan semifinal dari berbagai nomor.
Dan memang dari BNI Sirkuit Nasional A sendiri yang berada di Purwokerto ini,
Memiliki jumlah peserta sebanyak 1.385 peserta dari 256 PB atau klub bulu tangkis yang berada di Indonesia.
Dan hingga saat ini mereka masih menjalani pertandingan untuk menjadi juara yang nantinya final akan dilaksanakan.
Pada esok hari, tepatnya di pukul 9 pagi.
Dan informasi lain yang saya dapat sampaikan pada hari ini.
Memang BNI Sirkuit Nasional A tidak hanya dilaksanakan dalam satu gedung saja.
Melainkan di Gor Satria ini terdapat tiga gedung.
Dan sebelumnya sudah terlaksana di babak penyisihan itu di GOR 1, GOR 2, dan juga GOR.

Dan memang adanya penambahan peserta sebanyak

Peserta mengharuskan pihak panitia menambah jumlah lapangan menjadi 14 lapangan.
Dan memang yang ingin saya informasikan bahwa sebelumnya pada pagelaran ini.
Hanya 64 peserta yang dipertandingkan atau yang bertanding dalam BNI Sirkuit Nasional A.
Yang berada di Purwokerto.
Dan saat ini bertambah menjadi 1.385 sehingga pihak pengelola ataupun panitia harus menyiapkan lapangan lebih sebanyak 14 lapangan.
Di gedung 1 dipertandingkan sebanyak 30 partai.
Yaitu ada terdapat lima lapangan yang berada di gor ini.
Sehingga pertandingan terus berjalan dan kita masih menunggu.
Siapa yang akan menjadi pemenang dari BNI Sirkuit Nasional A.
Seperti itu, Eva.
Baiklah, Noval Zakwan melaporkan langsung dari Purwokerto, Jawa Tengah.